Bertepatan dengan 10 Zulhijjah atau Hari Raya Idul Adha, jemaah haji dari seluruh penjuru dunia.
Hari ini juga melakukan prosesi lempar jumroh.
Lautan manusia sudah bergerak dari Musdalifah menuju Mina sejak Senin pagi waktu Arab Saudi.
Tepatnya usai waktu sholat subuh.
Seperti inilah suasana yang terlihat di jalanan menuju Jamarat.
Yaitu lokasi pelemparan jumroh di Mina, Arab Saudi.
Kita lihat lautan manusia mengumandangkan talbiyah saat melakukan perjalanan dengan berjalan kaki.
Sejauh kurang lebih 2 km dari maktab yang ditempati di Mina.
Antisipasi penumpukan jamaah saat memasuki terowongan Mina juga dilakukan petugas keamanan setempat.
Selain memecah konsentrasi massa yang berdesakan, terowongan Mina.
Kini juga dilengkapi dengan AC, CCTV, serta eskalator bagi pengguna kursi roda.
Hari ini jemaah haji melakukan lempar jumroh Aqobah.
Saat pelemparan jumroh dilakukan.
Jamaah haji juga bisa memilih melakukan ibadah tersebut di 5 lantai yang sudah disediakan.
Dan tidak lagi berpusat pada satu lantai saja.